Good morning! Senang banget akhirnya sampai juga nih di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat. Setelah
Tadi macet-macetan, tapi kayaknya itu semua terbayar ya. Begitu melihat pemandangan indah.
Yang hijau dan sejuk kayak gini. Udah ada dua gading gajah, artinya kita lagi ada di mana nih?
Kita lagi ada di Royal Safari Garden, Puncak Bogor. Wah, sekarang kami berdua mau coba nih.
Menikmati ragam aktivitas yang ada di sini, apa aja ya yang seru ya? Yuk kita langsung cobain. Let's go!
Destinasi pertama saya dan Nataya berada di daerah Cisarua nih. Saking banyaknya pilihan atraksi dan
Aktivitas di sini, saya jadi bingung yang mana dulu ya. Oke, kita lihat puncak dari ketinggian.
Meter dulu yuk. Tentu sebelumnya kita pakai helm dan tali pengaman atau harness dulu ya, biar aman.
Meskipun menjajal wahana ekstrim. Mumpung energi masih penuh, cuaca juga mendukung. Yuk kita naik.
Dan langsung coba lalui rintangan ini. Pelan-pelan, sabar, jaga keseimbangan ya. Tunggu deh, sebentar, sebentar. Lihat deh, nih. Ah, jadinya.
Ada 5 lintasan yang tersedia untuk para pengunjung yang berusia mulai dari 5 tahun.
Sampai dewasa. Kelihatannya sih mudah ya, tapi pas ngejalaninya, wah, ngeri-ngeri sedep juga nih.
Kita udah nyampe di pit stop pertama. Nah, tapi yang obstacle selanjutnya ini agak-agak deg-degan ya.

ini mau banget sih
Kayak jadi kita jalan di atas seutas tali.
Pegangannya kanan kiri terus kayak renggang gitu.
Jadi talinya kemungkinan kayak bakal kanan kiri kanan kiri.
Tapi kira-kira bisa nggak kita ngelewatin ini semua?
Makin mendekati garis finish, tingkat kesulitan tantangan jalur semakin meningkat.
Wah, harus pintar-pintar atur strategi dan energi nih.
Yeay, setelah melalui halang rintang, akhirnya sampai juga nih di checkpoint terakhir dan tertinggi.
Yes, Flying Fox menyeberangi danau sambil melihat pemandangan hijau kawasan puncak.
Energi terkuras banyak untuk aktivitas fisik tadi.
Mampir dulu deh ke The Savana Restoran buat isi tenaga sebelum lanjut main-main lagi.
Saya langsung memesan paket lengkap, mulai dari main course sampai ke dessertnya.
Duh, udah ngiler banget deh lihat chefnya mengolah makanan andalan di sini.
Menariknya lagi, sebagai salah satu unit dari grup Taman Safari Indonesia.
Tetap bertemakan alam liar dan satwa hingga di area restonya.
Gemes banget nih melihat pemandangan yang tak biasa sembari menikmati hidangan yang tersaji.
Ini experience baru sih buat saya sama Nataya yang jauh-jauh datang ke sini berdua.
Tapi makannya bisa rame-rame rasanya bareng sama walabi yang ada di sana tuh kayaknya ngeliatin kita ya.
Jadi ternyata di sini kita nggak hanya bisa ngasih makan hewan atau satwa yang ada,
Tapi juga sekaligus.

sekaligus makan bareng
Lanjut yuk, gantian kita coba kasih makan satwa yang ada di sini.
Kalau dari resto, paling dekat kita jalan ke Afrika.

Bisa jalan-jalan di Africa Adventure sambil kasih makan walabi, zebra.

Mereka sudah jinak dan terbiasa dengan kehadiran manusia.
Sehingga pengunjung bisa langsung berinteraksi hingga mengelus satwa.
Bosan dengan hewan berukuran kecil dan sedang?
Geser lagi deh ke tempat yang hits di sini.
Biar bertemu dengan satwa tertinggi di dunia.
Gak hanya bisa dipandang dan difoto, kita benar-benar bisa dekat dengan duo jantan bernama Barak dan Kali.
Bahkan boleh nyuapin wortel loh. Senang sekali rasanya menjelajahi lahan seluas 14 hektare ini.
Edukasi dan rekreasi semakin menyenangkan.
Karena kita bisa berinteraksi langsung dengan ragam satwa dari berbagai daerah.
Baik dari dalam maupun luar negeri bersama sahabat ataupun keluarga.
Kita ada rekreasi di belakang sana tempat area kita ini.
Jadi kalau menurut saya ini one stop holiday.
Jadi nggak cuma untuk menginap saja.
Nggak usah perlu ke mana-mana.
Kita ada rekreasi, ada kuliner juga.
Capek jalan kaki terus?
Sekarang saya mau coba keliling ruang terbuka hijau yang ada bersama unta ah.
Unta yang saya tunggangi kali ini berpunuk dua dan berasal dari Australia.
Yuk kita keliling mumpung masih ada waktu.
Wahana dan atraksi di sini dimulai sejak pukul 9 pagi hingga 4 sore. Sebelum pulang kembali.
Ke Jakarta, mumpung tidak terjebak sistem satu arah atau buka tutup di puncak, kita bergeser sebentar yuk ke arah Cipayung. Ada hidden gem nih buat menikmati kopi dan gelato di alam terbuka yang estetik. Seperti nama kedai yang diusung.
Puncak Bogor, Jawa Barat di Philo Gelato. Di sini enak banget kita nongkrong. Kalau kata anak zaman sekarang mungkin santuy with a view ya. Kita bisa sambil ngopi, sambil makan es krim, pokoknya nikmat banget. Sambil dengerin gemericik air, waduh tenang banget rasanya.
Komplit deh perjalanan liburan saya kali ini.
Bukan hanya bisa menikmati keindahan alam dan menjajal keseruan aktivitasnya.
Melainkan menambah momen kebahagiaan lagi bersama sahabat saya.
Selanjutnya jalan-jalan ke mana lagi ya?
Oke, sampai jumpa di Weekend Getaway berikutnya ya.
Clarissa Radia, Andika Marianto, Andra Anhar, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.